Namun diakuinya tempatnya belum bisa mengolah sampah anorganik sehingga diteruskan ke wilayah lain yang masih berada di kawasan Sarijadi.
Hingga Rp59.000 per porsinya.
Gue ikutin dari SMA. Jadi.
Nah, kegiatan-kegiatan ini tentu dilakukan oleh penyidik OJK.
Kita berpihak kepada ekonomi rakyat, membuka peluang usaha dan lapangan kerja.
Karena Cina ini akhirnya mengeluarkan lagi petanya.
Iya, dengan penegak hukum tentunya di level teknis ya, karena sangat diikat dengan suatu kerjasama yang baik, ini sangat baik.
Dan kita juga tidak sedikit melihat yang ada di bantaran kayak di tanah ini gitu.
Kalau kemarin saya bertemu dengan salah satu petinggi dari kubu 01.
Memang kita sangat tidak harapkan data itu untuk bocor.